Beberapa hari ke depan kita akan dihadapkan pada kondisi arus balik.
Data Kementerian Perhubungan, Kemenhub, memprediksi setidaknya 203 ribu kendaraan per hari.
Dari arah timur, jalan tol Trans Jawa, dan dari arah Bandung diperkirakan akan melalui tol Jakarta Cikampek.
Tentu ini merupakan jumlah yang sangat besar dibandingkan dari jumlah normalnya, yaitu 53.000 kendaraan.
Oleh karena itu, untuk memecah penumpukan yang terjadi pada puncak arus balik di tanggal 24 dan 25 April 2023 secara bersamaan,
Pemerintah mengajak masyarakat yang tidak ada keperluan mendesak untuk menghindari puncak arus balik tersebut.
Dengan cara menunda atau mengundurkan jadwal kembali mudik setelah tanggal 26 April 2021.
Ketentuan ini berlaku untuk ASN, TNI, Polri, dan BUMN ataupun pegawai swasta yang teknisnya dapat diatur oleh instansi.
Atau perusahaan masing-masing seperti bentuk cuti tambahan atau bentuk cuti lainnya.
Bapak, Ibu, tetap hati-hati.
Patuhi semua aturan dan ikuti semua arahan petugas di lapangan.